Season terbaru, Minggu jam 10 pagi di RCTI. Masuk, sayang. Oh, muka kamu kok happy banget, sayang?
Kita punya kabar gembira buat Mama sama Tante Vina. Apa? Mama tahu nggak? Arka ngajak kita ke puncak. Banget, itu berita yang sangat bagus.
Kalau gitu sekarang Mama akan telpon orang yang jaga villa kita di puncak.
Biar dia bersih-bersih dan beres-beres semua.
Ini pasti gara-gara kemarin aku pura-pura jatuh depan Arka.
aku mau ke rumah
Kak Ginta, aku punya bad news tau gak sih? Bener-bener bad news.
Si pembantu junior itu long weekend ini dia mau nginep, Kak, di puncak, di villa lagi.
Bayangin aja, Kak.
Nginep di puncak? Maksudnya?
Ya mana aku tahu, tapi coba deh kakak mikir.
Duit dari mana dia sampai enak-enakan bisa nginep di villa segala.
Ya kan? Aneh banget tau gak sih?
Kayaknya ini tuh akal-akalannya Kak Arka.
Jadi nih kayaknya Kak Arka tuh mau ngajak Naura buat nginep di puncak.
Terus jadinya si pembantu junior itu diseret-seret deh.
Arka tuh apa-apaan sih?
Kok dia ingkar janji kayak gitu?
Udahlah, Kak Arka tuh ya udah dimabokan dan dibutakan.
Dimakan oleh pembantu itu. Udah males banget tau gak sih aku.
Udah, makasih ya infonya, Tiara.
Kamu tenang aja, biar ini urusan kakak, oke? Kakak punya ide yang bagus banget.
Ngomongin aku sama Kak Rey.
Aku gak bisa tinggal diam.
Kamu ini bener-bener keterlaluan ya. Cinta.
Kamu ini apa-apaan sih?
Aku lagi kerja, kamu masuk-masuk terus kamu marah-marah sama aku.
Ada masalah apa?
Aduh, udah deh Arka, kamu tuh gak usah banyak alasan.
Sekarang kamu harus bertanggung jawab atas perbuatan kamu.
Tanggung jawab atas kelakuan apa?
Kamu kalau ngomong yang jelas, Kinta.
Ya, ada apa? Cerita.
Kamu bilang kamu gak mau lagi pacaran sama Naura.
Tapi buktinya kamu malah ngajak dia ke puncak sama adiknya.
Udah gitu nginep di villa lagi. Maksudnya apaan coba kayak gitu?
Naura dan Oki mau nginep di villa.
Kok bisa sih?
Ini semua pasti kerjaan Risi tukang ojek itu.
Tapi ngapain ya? Dia mau bawa Naura dan Oki ke puncak.
Apa jangan-jangan ada rencana lain di balik semua ini?
Enggak. Aku nggak bisa tinggal diam.
Arka, jangan diem aja dong, jawab.
Bukan aku yang ngajakin mereka ke sana.
Ngapain aku harus bohong?
Tahu nggak? Tapi justru sekarang aku ada ide.
Kamu.
Aku mau ngajakin kamu ke puncak juga.
Ngajakin aku ke puncak juga, beneran.
Kamu nggak mau? Oke, kalau kamu nggak mau nggak apa-apa.
Arka, Arka, aku mau ikut. Please, aku ikut ya.
Sebenarnya aku ke sana bukan untuk membuat kamu bahagia.
Tapi untuk mengawasi tukang ojek itu.
jangan sampai dia dekat dengan nongra

Aku.
Khawatir, walaupun Mas Samsul tetap mengawasi Mas Sutomo,
Tapi gimana kalau anak itu betul-betul ketemukan?
Karena aku yakin Mas Sutomo pasti akan berusaha keras untuk menemukan anak itu.
Aku juga kepikiran, kita harus benar-benar menghentikan usahanya Hutomo untuk mencari anak itu.
Jeng, aku tahu apa yang harus kita lakukan.
Suami kamu akan berhenti mencari kalau anak itu udah ketemu.
Berarti tugas kita adalah segera menemukan anak itu.
Ya kita harus segera menemukan perempuan yang bisa mengaku-ngaku menjadi anaknya temen Hutomo.
Karena cuma dengan cara itu.
Hutomo akan berhenti mencari-cari.
Tapi pada akhirnya kan anak itu akan menikah dengan Arka.
Dan saya tidak akan membiarkan Arka menikah dengan orang yang sembarangan.
Jeng Vina, untuk masalah itu kamu gak usah khawatir.
Aku juga gak akan mungkin mengorbankan Kinta demi anak gadungan kayak begitu.
Tenang aja, perempuan itu harus jahat.
Dan dia harus pintar untuk berpura-pura menjadi anak temennya.
Ide yang bagus.
Tapi bagaimana kita bisa menemukan orang yang dapat disetting kayak begitu?
Kalau gitu, coba aku bicara sama Mas Samsul dulu ya.
Masuk sayang.
Kinta punya kabar gembira buat mama sama Tante Vina.
Mama tau gak? Arka ngajak kita ke puncak.
Itu berita yang sangat bagus. Selamat ya sayang ya.
Kalau gitu sekarang Mama akan telpon orang yang jaga villa kita di puncak.
Biar dia bersih-bersih dan beres-beres semuanya.
Jadi kamu sama Arka bisa istirahat.
Ntar ke puncak kamu naik mobil siapa?
Aku belum tahu, Win. Kayaknya Mas Rey nyewa mobil deh.
Mending pakai mobil aku aja.
Kan aku ada supir, jadi enak.
Aduh, aku belum bisa jawab sekarang, Win.
Tapi nanti aku tanya dulu ya sama Kak Naura.
Nanti kalau kakakku udah setuju, mending kamu ikut aku aja.
Emang boleh aku ikut?
Ya gak apa-apa lah, pasti boleh kok sama Kak Novi.
Eh, lo tuh ya, fokus dong belajar, fokus.
Enak aja lo malah buang-buang waktu buat jalan-jalan.
Aneh banget sih lo jadi orang.
Maaf, Non, tapi kan.
Udah, diam, diam, diam, diam.
Gue tau banget nih jawaban lo.
Lo pasti bakal mau jawab.
Terus kenapa, Non? Suka-suka gue dong.
Gue kan udah nyari uang sendiri, biayain sekolah sendiri.
Lo tuh harusnya nyadar diri dong.
Udah kerja sampai malam.
Sekarang lo buang-buang waktu lo cuma buat jalan-jalan.
Ya Allah, Non.
Saya kan nggak tiap hari.
Tuh kan, ngejawab mulu, ngejawab mulu.
Lo tuh kalau dibilangin nurut aja kenapa sih?
Udah terserah lo deh.
Ya udah, gak usah diladenin.
Ide Mama untuk mencari anak perempuan.
Yang pura-pura jadi anak sahabatnya Hutomo itu.
Papa suka sekali ide itu.
Dan itu hanya satu-satunya cara.
Yang bisa membuat Hutomo berhenti mencari anak perempuan itu.
Mama baru kepikiran deh.
Tapi gimana kalau sampai anak asli temennya Hutomo itu ketemu?
Wah, gawat dong.
Mama gak usah khawatir.
Papa tetap akan mencari anak perempuan itu.
Dan begitu Papa temukan.
Papa akan suruh dia jauh-jauh dari Jakarta.
Dia tidak akan pernah bisa ditemukan.
Berarti sekarang tinggal menemukan perempuan yang tepat.
Untuk berpura-pura menjadi anak temannya Hutomo.
Mama tenang aja.
Kata Winda, kalau kita pakai mobil dia aja buat ke puncak.
Malah sama sopirnya juga sekalian.
Ya, tapi kan gak enak, Ki. Nanti kita ngerepotin.
Kayaknya enggak deh, Kak.
Winda gak bakal merasa direpotin.
Orang Winda sendiri kok yang nawarin.
Gimana kalau kita isi bensinnya aja, Kak?
Kalau kita jadi pakai mobil Winda.
Dia malah mau ikut juga sekalian.
Nah, kalau Winda ikut.
Pasti Oki akan sibuk sama dia jalan-jalan.
Jadi aku punya banyak waktu buat berduaan sama Naura.
Mendingan kita terima aja tawaran dari si Winda.
Ide bagus kok.
Malahan kita bisa menghemat.
Nggak perlu sewa mobil.
Ya udah deh kalau.
Ah, cakep tuh, Kak.
Eh, tapi kalau kita pergi.
Nanti Ibu Ira gimana?
Siapa yang jagain Ibu Ira?
Gimana kalau ibu kita ajak aja, Kak?
Kita kan belum pernah jalan jalan sama ibu.
Ide bagus tuh.
Jeng yakin suami Jeng bisa menemukan perempuan yang kita butuhkan?
Tapi perempuan itu gak balik memeras kita kan?
Seperti orang suruhanku kemarin.
Mudah-mudahan aja enggak.
Mas Samsul kalau cari orang itu pasti hati-hati.
Jangan Rudi.
Turun loh, orangnya turun loh.
Orangnya kok gahar banget sih.
Jangan dibuka, jangan dibuka, jangan dibuka.
Kenapa dia jadi makin marah-marah sih?
Mentang-mentang lo kaya lo bisa nyerempet orang kayak gitu.
Yang bener dong.